Tapi gimana keadaannya?
Kita dari sini bantu doa aja sama-sama.
Semoga semuanya nggak ada yang terluka parah.
Dan semuanya baik-baik aja.
Iya, Mbak Bella, makasih.
Semoga Randy baik-baik aja ya, Mbak. Sabar.
Tidur ya.
Kamu sudah lapor polisi?
Kalau saran saya.
Mendingan jangan, Pak.
Ini feeling saya mereka pasti lagi marah.
Karena mereka gagal kan.
Mendingan saran saya.
Saya cari tahu dulu siapa dalangnya.
Kalau udah tahu baru lapor polisi.
Takutnya kalau ditangkap sama polisi semua.
Kan kita nggak tahu dalangnya siapa, Pak.
Yang ada ini.
Terus terusan akan kayak begini.
Kamu sendiri kan juga nggak bisa bergerak.
Sendirian. Sementara Randy.
Ya, nanti coba saya pikirkan caranya lagi, Pak.
Saya tetap waspada kok.
Untuk jaga semuanya.
Sudah minta Riza juga untuk.
Mengerahkan anak buahnya juga.
Mama ninggalin mama kamu di depan ruangannya Andin.
Karena tadi mama kamu sendiri yang minta mama ke sini untuk melihat Elsa.
Kamu sekarang gak mau ke sana aja ketemu sama mama kamu?
Ini kalau misalkan.
Keluarga Elsa sudah bisa menengok.
Pasien tidak ada luka yang parah.
Hanya saja tangannya sedikit terkilir.
Maaf, Bu Dokter, yang dimaksud oleh.
Ibu Maya adalah anak yang bernama Randy.
Untuk pasien Randy masih dalam perawatan.
Perawatan. Luka.
Lukanya sedang dibersihkan dan diobati.
Parah, parah dok anak saya.
Enggak kok, Bu, enggak parah.
Pasien masih sadarkan diri.
Tunggu sebentar ya, Bu.
Sampai luka-lukanya selesai ditangani.
Terima kasih, Dok. Ya, baik, saya permisi dulu. Ya, Dok.
Yang sabar ya, Bu.
Lo ngajak keluar lagi?
Aduh, enggak deh.
Gue tuh lagi gak enak badan.
Gue mau di rumah aja.
Bukannya nggak asik.
Tapi gue beneran lagi sakit.
Masa gue harus maksain diri sih?
Enggak juga kan?
Mana belum dapet job lagi.
Rekening juga udah mulai menipis.
Kayaknya gue beneran harus mulai mikirin buat ke depan deh.
Gue juga belum berani cerita sama kakak.
Nanti yang ada gue ditanyain macem-macem lagi.
Tapi ini badan beneran.
Beneran gak enak banget deh.
Kayak dari kemarin.
gue udah nangis
gue udah nangis
gue udah nangis
Kelar.
gue udah nangis
gue udah nangis
Ya. Perut.
Begah banget.
Ma.
mulut juga pegah banget
Kamu kalau bilangnya ke kantor.
Ya harusnya ke kantor dong, jangan ke mana-mana.
Kamu tahu nggak sih? Kamu pasti ngerti kan?
Papa sama mama itu di sini khawatir sekali sama kamu.
Sa, beruntung Allah menyelamatkan kamu, Sa.
Ini alasannya kenapa Papa mau mengantarkan kamu setiap hari ke kantor.
Bukan mau mengekang kamu, tapi mau jagain kamu.
Karena kamu punya pikiran sendiri, melakukan apa-apa sendiri.
Untung ada Al yang nyelamatin kamu.
Itu kebetulan aja kali, Pak.
Elsa, harusnya kamu itu berterima kasih dong.
Bukannya malah seperti ini.
Dan istrinya, kakak kamu itu masih di dalam ruang isolasi.
Walaupun Al dalam keadaan kayak begitu.
Dia masih mau bantuin mama sama papa dengan mencari kamu.
Lukanya agak dalam, tapi masih aman, Pak. Uh.
Kamu dengar sendiri kan?
Itu Randy lukanya dalam sekali ya karena nolongin kamu.
Apa coba lihat. Ini ada buah semangka sama buah melon buat nemenin bikin PR-nya.
Bisa nggak PR-nya ngerjainnya?
Pinter banget Putri ceritanya Miss Kiki nih.
Sus Mirna suka melamun.
Aku tanya aja diem.
Hari ini ya, sayang.
Biar nggak bengong terus kayak gitu.
Dari tadi.
Gimana sih, Sus?
Suster gak denger.
Pasti gara-gara masalah.
Yang Kiki nggak bisa ngasih jawabannya itu kan?
Karena Kiki kan lagi banyak pikiran.
Atau mau Kiki kasih jawabannya sekarang?
Karena ada aku ya?
Karena Miss Kiki belum bisa aja.
Belum bisa apa, Miss?
Belum bisa karena kan kita masih kerja.
Sus Mirna juga masih kerja.
Nih udah Miss Kiki bukain.
Abis ini Miss Kiki mau ngecek adik Askara dulu ya.
Soalnya kan adiknya lagi bobok.
Ini udah ada garpunya sus di sini.
Jangan bengong terus.
Udah cek dulu no sekarang.
Oh, enak sekali.
Bisa semuanya, Sus.
Mbak Sienna, ini saya buatkan wedang jahenya.
Biar perutnya
Banget.
mbak sena kenapa sih
apa yang dirasa
nggak samim mbak
Badan aku tuh kayak pegel-pegel banget, terus perutnya kembung.
Gak enak banget deh.
Mbak Sienna suka pulang malam sih, jadi masuk angin.
Yaudah diminum dulu wedang jahenya.